Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan.
Yang terhormat Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Jokowi.
Yang saya hormati Menteri Koordinator Bidang Perekonomian, Bapak Airlangga Hartarto.
Pak Menteri Badan Usaha Milik Negara, sekaligus sebagai Ketua Pelaksana Komite Penanganan COVID-19.
Ketua Komisi 9 yang mengikuti secara virtual.
Dirut BPJS Ketenagakerjaan.
Para Direktur Utama Bank Himbara.
Para penerima program subsidi gaji upah baik di ruangan ini maupun secara virtual.
Puji syukur marilah sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Tuhan Yang Maha Kuasa atas segala nikmatnya pada hari ini, Kamis 27 Agustus 2022.
Kita bersama-sama dapat menghadiri acara peluncuran bantuan pemerintah subsidi upah atau gaji bagi pekerja atau buruh.
Bapak Presiden dan hadirin sekalian yang kami hormati.
Dalam rangka memitigasi dampak.
COVID-19 bagi pekerja atau buruh.
Sesuai arahan Bapak Presiden.
Pemerintah memberikan subsidi upah atau gaji bagi pekerja atau buruh.
Subsidi ini diharapkan mampu menjaga.
Serta meningkatkan daya beli pekerja atau buruh.
Dan mendongkrak konsumsi.
Sehingga menimbulkan multiplier effect pada pertumbuhan ekonomi dan kesejahteraan masyarakat.
Berkaitan dengan itu, kami telah mengeluarkan Permenaker nomor 14 tahun 2020.
Sebagai payung hukum program bantuan subsidi upah atau gaji.
Pekerja atau buruh yang mendapatkan subsidi harus memenuhi seluruh persyaratan antara lain.
Warga negara Indonesia yang dibuktikan dengan nomor induk kependudukan.
Terdaftar sebagai peserta BPJS aktif.
Sampai dengan bulan Juni 2020.
Peserta aktif program jaminan sosial ketenagakerjaan.
Yang membayar iuran dengan besaran iuran.
Yang dihitung berdasarkan gaji atau upah di bawah 5 juta.
Sesuai gaji atau upah terakhir yang dilaporkan pemberi kerja kepada BPJS Ketenagakerjaan.
Yang keempat, pekerja atau buruh penerima upah.
Memiliki rekening bank yang aktif.
Adapun target calon penerima bantuan subsidi upah atau gaji ini.
Sejumlah 15,7 juta orang.
Data terakhir menunjukkan jumlah rekening penerima.
Yang berhasil dikumpulkan BPJS Ketenagakerjaan.
Sejumlah 13,8 juta orang.
Atau 88% dari target.
Sedangkan data yang sudah divalidasi.
Oleh BPJS Ketenagakerjaan.
Sesuai dengan kriteria Permenaker.
Sejumlah 10,8 juta orang.
Atau 69% dari target.
Kami terus mendorong agar seluruh target penerima bantuan subsidi upah atau gaji.
Dapat dipenuhi BPJS Ketenagakerjaan paling lambat akhir September 2021.
Bapak Presiden yang kami hormati.
Pada Senin.
24 Agustus 2020 lalu.
Kami telah menerima 2,5 juta data calon penerima.
Yang telah divalidasi dan diverifikasi oleh BPJS Ketenagakerjaan.
Sebagai batch pertama penerima bantuan subsidi upah atau gaji.
Kemudian kami cek kelengkapannya.
Sesuai dengan syarat dan kriteria yang diatur dalam Permenaker.
Untuk meminimalkan resiko administrasi dan agar tepat sasaran.
Proses penyaluran bantuan ini dilaksanakan melalui bank penyalur yang terhimpun dalam Himbara.
Dan akan ditransfer langsung ke masing-masing rekening pekerja atau buruh.
Penyaluran bantuan subsidi gaji atau upah ini.
Diberikan kepada pekerja atau buruh.
Sebesar Rp600.000 per bulan selama 4 bulan.
Dengan total 2,2 juta 400.
Dan dicairkan dalam dua tahap pencairan.
Masing-masing sebesar Rp1.200.000.
Adapun rincian penyaluran bantuan subsidi upah atau gaji di masing-masing bank penyalur.
Dari total 2,5 juta penerima batch pertama.
Adalah sebagai berikut.
Ada di rekening Bank Mandiri 700 ribu lebih.
Di rekening Bank BNI 900.000 lebih.
Rekening Bank BRI 600 ribu lebih.
Dan di rekening BTN 200 ribu lebih.
Penyaluran selanjutnya akan dilakukan secara bertahap.
Hingga mencapai keseluruhan target 15,7 juta penerima program.
Demikian laporan yang dapat kami sampaikan.
Selanjutnya kami mohon kepada Bapak Presiden.
Memberikan arahan dan berkenan secara simbolik.
Meluncurkan bantuan pemerintah subsidi upah atau gaji bagi pekerja atau buruh.